Seorang pengendara mobil asal Bandung ini hanya bisa pasrah saat diberhentikan polisi di Jalan S. Parman, Jakarta Barat pada Kamis pagi.
Plat nomor kendaraan yang ia gunakan tak sesuai dengan aturan ganjil genap yang berlaku hari ini.
Gimana nih? Dari Bandung. Nggak tahu ada ganjil genap? Ya, nggak tahu, Pak. Oh, gitu. Iya. Jadi gimana, ditilang nggak apa-apa nih? Iyalah, kalau bisa mah jangan.
Pelanggar ganjil genap dikenai sanksi tilang yang mengacu pada pasal 287 Undang-Undang Nomor 12 Tahun 2009 tentang lalu lintas dan angkutan jalan dengan denda sebesar Rp500.000.
4 jam pemantauan di kawasan S. Parman dan Tomang Raya, Jakarta Barat, sedikitnya 30 kendaraan terjaring operasi.
Kepolisian mengklaim angka pelanggaran di dua ruas jalan ini secara bertahap menurun sejak masa sosialisasi.
Di mana pada hari Senin lalu tercatat mencapai 100 penilangan.
Kasat Lantas Polres Jakarta Barat, Kompol Arga menyatakan, anggota kepolisian lebih banyak ditempatkan di ruas jalan yang tak dipasangi kamera tilang elektronik.
Kita udah koordinasi dengan Polda, nanti kita lakukan jalur-jalur mana saja yang memang nanti di situ ada etle.
Nah, itu nanti kita tidak lakukan penindakan karena nanti.
Secara otomatis sudah dilakukan penindakan oleh Etle.
Aturan ganjil genap yang sebelumnya hanya berlaku di kawasan Sudirman, Thamrin, dan Kuningan diperluas menjadi 13 titik per 25 Oktober lalu.
Ganjil genap berlaku dua kali dalam sehari pada Senin sampai Jumat, yakni pukul 6 sampai 10 pagi serta pukul 16 sampai pukul 21.
Perluasan ini adalah salah satu upaya untuk mengurangi mobilitas warga di masa PPKM level 2.
Pekan lalu, Direktorat Lalu Lintas Polda Metro Jaya mencatat.
Mahardika Utama, Wahyudi, Jakarta.